Sektor industri rumahan juga terdampak pandemi COVID-19 saat ini.
Namun, hal itu justru menjadi tantangan bagi pasangan suami istri.
Medi Trisdianto dan Ari Rahmawati, warga asal Kelurahan Kepanjen, Kecamatan Jombang Kota.
Pasutri ini bisa bertahan dalam menggeluti usaha setelah memanfaatkan momen bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Dengan menggeluti bisnis kantong zakat fitrah.
Bahkan pesanan dari hasil produksinya kini sudah tembus ke pasar luar kota.
Per hari produksi kantong plastik yang digeluti bisa mencapai 40 ribu lembar.
Kebanyakan pesanan berasal dari sejumlah instansi maupun perorangan yang hendak mengeluarkan zakat maupun bantuan sosial.
Ari Rahmawati mengaku bisnis kantong zakat tersebut terpaksa dilakukan.
Setelah bisnis sablon yang ia tekuni nyaris gulung tikar.
Akibat terdampak wabah corona.
Sablon gelas plastik yang biasa dipasarkan ke penjual minuman saat ini sepi akibat banyak penjual tutup.
Bahkan ia juga nyaris merumahkan 4 pekerjanya.
Produksi alat sablon sama cup. Berhubung ada wabah corona ini, penurunannya jadi turun, soalnya banyak yang turun. Jadi saya putar otak, gimana caranya nggak mengurangi karyawan, tetap jalan. Terus ini kami produksi beras zakat, zakat fitrah. Harum. Alhamdulillah, iya plastiknya. Plastik ya, plastik.
Saat ini bisnis kantong zakat tersebut terus bergeliat.
Sejauh ini, ibu dua anak ini bisa bertahan di tengah pandemi corona yang mengancam.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.